Meski namanya berbau Jepang, serta bunganya mirip sakura,
Tabebuya berasal dari Brazil dan menyebar ke seluruh dunia.
Tahun lalu, pemerintah kota Surabaya membeli bibit dan kemudian menanamnya.
Saat berbunga pada awal Oktober seperti sekarang,
Pohon-pohon ini terlihat cantik, lebat berwarna-warni.
Kalau di Indonesia kebanyakan adalah berbentuk trompet.
Seperti ini, seperti yang ada di Surabaya ini.
Warnanya bisa macam-macam. Ini yang warna putih.
Ya, kemudian ada pink yang ada di sana itu yang berwarna kuning atau magenta.
Artinya memang cukup indah sebenarnya.
Jika dipasang di jalan-jalan sepanjang jalan kota Surabaya.
Dan sehingga bisa menambah keindahan dari kota pahlawan ini.
Cantiknya wajah Surabaya dengan mulai mekarnya bunga tabebuya ini.
Membuat warga menyempatkan diri untuk berswafoto.
Kalau saya sendiri sih karena memang suka dengan foto.
Foto ya Pak ya, kalau lihat banyak bunga pemekaran gini sih.
Saya lebih suka ya Pak ya, karena memang ya.
Nambah estetik juga untuk kota Surabaya.
Dan saya rasa juga hasil kinerja Kota Surabaya.
Pemkot Surabaya juga berhasil membuat kota Surabaya jadi lebih cantik, lebih bagus.
Indah sekali, menurut saya bunganya bagus sekali.
Jadi baru ada di Surabaya ini.
Saya katakan bahwa orang luar Surabaya aja mengaguminya.
Sebagai warga Surabaya tidak juga mensyukuri adanya bunga-bunga yang bagus ini, indah ini.
Meskipun indah, tabebuya gampang rontok ditiup angin.
Karena itu, di setiap jalur yang ditanami tabebuya,
Ada satu petugas yang terus membersihkan jalan agar tidak kotor.
Rangga Umara, Ganjar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.